Anda masih di CNN Indonesia Newsroom.
Berbagai cara dilakukan calon haji di Mojokerto, Jawa Timur.
Untuk menandai koper mereka.
Mulai dari cara-cara yang lazim.
Seperti menggantung boneka pada kopernya.
Hingga cara yang tidak biasa.
Yaitu menggantung sikat pembersih toilet.
Pertanda khusus ini untuk mengantisipasi hilangnya koper.
Meski telah tertera nama serta foto jemaah calon haji.
Penanda khusus juga memudahkan petugas.
Membagikan koper ke calon jemaah.
Mojokerto sendiri akan memberangkatkan

Mereka mengumpulkan koper mereka.
Di kantor Kementerian Agama Sabtu ini.
Karena hari Minggu akan berangkat ke Surabaya.